CNN Indonesia mengedepankan berita-berita aktual langsung dari tempat kejadian, kini hadir di Trans TV.
Dengan teknologi mutakhir, kami menyampaikan berita yang transparan, independen, berimbang, dan akurat.
CNN Indonesia menjadi jendela dunia untuk mengenal Indonesia dan menjadi mata Indonesia untuk melihat dunia.
Bersama kami di CNN Indonesia News Report, Senin sampai Jumat pukul 12.30 siang, live di Transtv dan CNN Indonesia.